Seorang bocah perempuan di Tanjung Priok, Jakarta Utara diduga nyaris menjadi korban penculikan oleh dua pria tidak dikenal.
Namun bocah berusia 7 tahun ini menolak ajakan pria yang sempat memaksa dan mengiming-imingi uang tersebut.
Ia justru menendang pelaku hingga akhirnya lolos dari ajakan pria itu.
Kasus dugaan penculikan anak di Tanjung Priok, Jakarta Utara dapat digagalkan.
Namun bukan warga dewasa yang menggagalkan, melainkan bocah 7 tahun yang menjadi target pelaku.
Bocah kelas 1 SD ini diduga nyaris menjadi korban penculikan oleh dua pria tak dikenal pada Rabu 24 Oktober lalu.
Di lokasi yang hanya berjarak 10 meter dari rumahnya di Kelurahan Sungai Bambu.
Menurut keterangan orang tuanya, saat itu sang anak sedang berada di pinggir jalan menunggu kakeknya pulang beribadah.
Anak ketiga dari empat bersaudara ini akhirnya lolos dari ajakan pria tersebut setelah melakukan aksi berani.
Dengan menendang salah satu pria yang sempat memaksanya.
Ibadah baru dia cerita katanya dia disamperin sama dua cowok pakai motor.
Ke motor, terus ditanya sama dia, ikut om, mau ikut.
Om enggak, kayak gitu. Mau ikut om enggak? Dia bilang nggak mau.
Mau ke mana? Mau ke rumah.
Mau ke rumah om, mau nggak? Dia bilang nggak mau.
Keluarin lah dia duit 3
Juta di tangannya dia.
Nggak mau.
Ditendang, omnya. Ditendang, terus langsung kabur dianya.
Aksi penolakan tersebut diakui sang anak sering diajarkan oleh tantenya.
Keluarga korban telah melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian sektor Tanjung Priok.
Saat ini, kasusnya masih dalam penyelidikan dan kedua pelaku masih diburu pihak kepolisian.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.